Ada yang unik menjelang pelaksanaan Pekan Olahraga Nasional ke-19.
Pemadam Kebakaran Kabupaten Bandung Barat melakukan sweeping ular berbisa di Waduk Saguling.
Tidak mudah memang menangkap ular.
Petugas pemadam kebakaran Bandung Barat ini menangkap ular dengan tangan kosong dan tongkat.
di sekitar Waduk Saguling, Bandung, Jawa Barat.
Hampir setiap hari petugas melakukan sweeping binatang berbisa di Saguling.
Dalam satu kali operasi, petugas menangkap 4 hingga 5 ekor ular beragam jenis.
Seperti ular sanca, pucuk hijau, ular air, bahkan kobra yang sangat berbisa.
Mereka adalah petugas yang sengaja membersihkan kawasan ini dari gangguan hewan melata berbisa.
Wilayah ini dibersihkan.
Karena Waduk Saguling akan menjadi tempat pertandingan ski air dan wakeboard.
Dalam PON ke-19.
Jika sudah terkumpul, ular-ular ini akan disumbangkan ke kebun binatang.
Namun untuk sementara ini, ular-ular ditampung di Dinas Pemadam Kebakaran Kabupaten Bandung Barat.
Tresna Pamungkas, Waduk Saguling.